Dan saudara, sebanyak 450 bus sholawat siap melayani jemaah haji Indonesia di Mekah selama musim haji 2025.
Bus akan mengantar dan menjemput jemaah haji dari hotel ke Masjidil Haram dan sebaliknya.
Bus sholawat beroperasi selama 24 jam melewati 22 rute di sepanjang jalan raya depan hotel tempat jemaah haji Indonesia tinggal.
Ada 76 halte yang berdekatan dengan 170 hotel jemaah sehingga mempermudah jemaah haji Indonesia untuk mencapai bus sholawat.
Khusus untuk lansia tersedia 20 bus.
Jemaah diimbau datang ke Masjidil Haram beberapa jam sebelum azan agar penumpang tidak berdesakan.
Selain itu, jemaah akan dibekali kartu transportasi dengan warna berbeda-beda.
Di dalamnya terdapat angka dan nama wilayah sesuai hotel yang ditempatinya.
Bus sholawat itu kalau kita total sekitar 400.
Nanti yang beroperasi saat puncak.
450-an. Kalau sekarang baru berapa persen?
Kalau sekarang karena kedatangannya itu baru taruhlah 8 kloter,
Per kloter itu sudah kita siapkan 6 bus.
Kali 6 berarti ya 48 basic. Ini kan.